Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menampik tudingan mantan Bendahara Umum Partai Demokrat Muhammad Nazaruddin.
Yang menyebut Ganjar menerima uang proyek pengadaan KTP elektronik.
Ganjar dituding menerima suap oleh Nazaruddin saat bersaksi untuk terdakwa Andi Narogong di Pengadilan Tipikor Jakarta Senin lalu.
Nazarudin mengaku melihat sendiri penyerahan uang kepada Ganjar.
Yang saat itu menjabat Wakil Ketua Komisi 2 DPR di ruang kerja anggota DPR Mustokoweni.
Ditemui di Semarang Selasa siang, Ganjar menyatakan tudingan Nazaruddin kepadanya merupakan karangan berlebihan. Silahkan Anda.
jadi dengan bukti yang kuat ya pak ya
Ternyata Bu Mustokoweni sudah meninggal bulan Juni. Jadi saya kira karangannya ini sudah berlebih-lebihan. Berarti pernyataannya tidak didasari dengan bukti yang kuat ya Pak ya? Ya saya tidak tahu, mengatakan dia memberikan saja, saya sudah tidak tahu.
Dari sisi waktunya saja, apalagi dari sisi jumlahnya.
Dan saya punya data-datanya mulai dari 2013 dia ngomong jumlahnya beda-beda dan inkonsisten.